Setelah secara berturut-turut pertumbuhan industri kedelai di tanah air menjadi bahasan liputan mendalam.
Hari ini kami ajak Anda menikmati aneka olahan kedelai.
Salah satu olahan kedelai yang paling populer, apalagi kalau bukan tempe.
Tempe bisa dikreasikan menjadi hidangan kekinian dengan tampilan yang mewah.
Namun tempe berbahan kedelai lokal non transgenik tepatnya.
Ternyata hanya dibuat oleh dua perajin di Indonesia.
Senikmat apa hidangan mewah dari tempe dan pertumbuhan industri kedelai lokal?
Kita simak liputannya berikut ini.
Stik tempe menjadi menu favorit pecinta makanan sehat.
Tempe diolah sedemikian rupa sehingga memiliki kelezatan bak daging dengan tampilan mewah.
Namun ini bukan sembarang tempe.
Melainkan tempe yang dibuat menggunakan kedelai lokal non transgenik.
Atau kedelai hasil persilangan alami.
Kedelai impor.
Itu kan sebenarnya adalah transgenik ya.
Jadi sebenarnya buat pakan ternak.
Jadi kalau apabila kita konsumsinya itu tidak baik bagi kesehatan.
Oleh karena itu, kami lebih memilih kedelai lokal yang non-GMO.
Sehingga lebih sehat dikonsumsi oleh masyarakat.
Penggunaan kedelai non-transgenik menjadi tren.
Tidak hanya di kalangan vegetarian dan vegan.
Mereka yang sekedar mengamalkan gaya hidup sehat.
Juga memilih kedelai non transgenik.
Ini menjadi pasar tersendiri bagi kedelai lokal.
Pasar inilah yang disasar oleh Nungki.
Ia mendirikan pabrik tempe sehat AT Tempe.
Kedelai di sini didatangkan dari pertanian di Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah.
Dan Klaten, Yogyakarta.
Awalnya tuh hanya sekedar.
ingin membuat kedelai lokal
Memberi contoh lah.
Oh, ini loh kedelai lokal.
Satu, lebih enak, lebih alami.
Maksudnya lebih enak tuh lebih enak setelah dibikin tempe.
Rata-rata kalau konsumen saya itu bilang.
Satu jelas lebih gurih.
Oke, karena produknya lokal ya, Bu, ya, kedai Ya.
Ya. Lebih gurih.
Terus tidak kecut.
Salah satu hal yang penting diperhatikan agar tempe lokal naik kelas.
Adalah soal higiene dalam pembuatannya.
Proses pencucian kedelai harus menggunakan air bersih.
Suhu perebusan kedelai pun diperhatikan.
Pemilahan kulit kedelai hingga pengepakan harus sesuai prosedur kesehatan dan kebersihan.
Tempe buatan Nungki didistribusikan ke sejumlah rumah sakit.
Rumah makan, hingga pasar swalayan di Yogyakarta dan Jawa Tengah.
Meski harga yang dibanderol lebih tinggi dibandingkan tempe berbahan baku kedelai.
Impor, pembelinya ternyata cukup banyak.
Ya dari rasanya itu sih memang lebih enak kalau lokal itu ya.
Kedelainya emang beda lah rasanya.
Bukan kalau dari nggak kedelai lokal kan apa ya?
Agak ya nggak gurih sih, nggak ada rasa.
Enaknya memang beda rasanya, gurihnya lebih.
Meski pasar tempe dari kedelai lokal terbuka lebar,
Perajin dan industri menengah yang menggunakannya sangat sedikit.
Menurut pengembangan pusat unggulan kedelai lokal.
Yang dikelola Universitas Gadjah Mada dan Kementerian Pertanian.
Hingga saat ini, hanya ada dua perajin tempe.
Saya kira perlu diberdayakan pada tingkat industri menengah.
Kalau bisa semacam industri yang berbasis di pemberdayaan kelompok usaha tani.
Kelompok usaha tani inilah yang nantinya
Menaungi terhadap hasil panen petani.
Kemudian di tingkat kelompok usaha tani yang mengolah menjadi agroindustri.
Pada skala menengah, inilah yang akan ditumbuhkan.
Untuk bisa menghasilkan produk-produk kelas premium.
Yang notabene ini dibutuhkan secara nasional.
Produksi kedelai lokal mengalami penurunan beberapa tahun terakhir.
Bahkan pada 2017 jumlahnya hanya 540 ribu ton.
Dibutuhkan vitamin baru bagi petani agar lebih semangat lagi menanam kedelai.
Meningkatnya produktivitas kedelai lokal tidak serta-merta mesejahterakan petani.
Karena tidak banyak yang membeli hasilnya.
Oleh karenanya dibutuhkan banyak industri kelas menengah pengolah kedelai.
Yang mampu menyerap kedelai secara langsung dari tangan petani dengan harga yang bagus.
Tidak hanya bisa menggantungkan kepada Kementerian Pertanian.
Dibutuhkan kerjasama yang solid.
Dengan Kementerian Perdagangan, Perindustrian, dan juga Perekonomian.
Guna meningkatkan tata kelola kedelai pasca panen.
Dan harapannya, petani akan terus menanam kedelai.
Tim Liputan, CNN Indonesia.